Semakin dia sembunyikan perasaannya.
Semakin terlihat isi hatinya.
Oh gitu ya, Met.
Ya memang harus gitu, bukan gini.
Ogut memang gak mau bilang begini.
Sok tau lu.
Bisa juga disembunyikan.
Supaya kita tahu.
Lebih baik nunggu.
Daripada kehutangan budi, Mak.
Lebih baik Eros teh gak lulus.
Beberapa tahun yang lalu.
Papanya aja tuh beli padi yang baru kita tanam.
Bapak gak mau.
Apa bedanya sekarang Eros sama padi muda, Mak?
Dia jalan sama Erus.
Sopi juga udah pernah ketemu sama ceweknya.
Bukan karena takut nikah.
Bukan juga karena Abah ngancam pakai golok.
Abah tahu Neng teh sayang sama Kemet.
Tapi Neng harus ngelupain dia.
Anak Abah teh cantik.
Masih banyak laki-laki lain yang lebih ganteng dari si Kemet.
Lagian si Kemet juga nggak ganteng.
Sopi mau di sini aja, Bah.
Neng teh belum sholat.
Waktunya lohor sebentar lagi habis.
Nanti Abah cariin yang ganteng.
Biar Sopi aja yang nyari.
Abang nggak usah nyari.
sopi udah nyari
Pasti tadi Eros diajak ngobrol sama si Kemet.
Makin melunjak si playboy cap kerupuk alot itu.
Ujang, Yayan, Jang, Yan, Jang.
Saya kan belum pernah ketangkap polisi.
Hajar lagi si Kemet.
Nggak berani, Bos. Ibunya ngancem katanya mau lapor polisi.
Makanya kita ngumpet di sini.
Ya, ya, ya, ya. Takut.
Bukannya takut, Bos. Adik saya masih sekolah.
Kalau nanti Pak Guru marah sama saya.
Nilai adik saya dibikin jelek, nggak naik kelas.
Bos, kemarin kan si Kemet udah babak belur.
Kalau si Kemet belum kapok, mau digimanain lagi?
Saya punya ide bagus.
Suruh aja yang lain, Bos.
Cari di Pasar Cihideng, banyak preman di sana.
Terus saya nyarinya gimana?
Hah? Saya harus ke sana gitu, terus saya teriak-teriak gitu di sana.
Oi, oi, ada preman nggak?
Preman gitu.
Atau cari yang tampangnya sangar kayak kami berdua.
Tampang kita bukan sangar, tapi jelek.
Emak gak ngejual anak, Ros.
Kalau bukan ngejual anak, Mak.
Waktu bapak ke Bandung mau nyerahin uang buat kamu.
Bapak ketemu keluarga Ajat di sana.
Iya, dia teh nganterin bapak ke kosan.
Selesai panen, begitu dapat uang, utangnya emak bayar.
Tapi Bu Endang gak mau terima.
Malah dia pingin ngejodohin Ajat sama kamu.
Terus lu tau dari mana kalau dia suka sama lu?
Dari cara dia manggil saya.
Kemarin dan sebelum-sebelumnya dia manggil saya AA.
Tapi tadi dia manggil saya kamu.
Berarti dia makin gak suka dong sama lu.
Tapi tadi begitu dia panggil saya kamu.
Itu artinya dia suka sama saya.
Tapi dia sembunyikan.
Berapa hutang kita sama mereka?
Kasih tahu sama emak.
Emak harus pinjam sama siapa lagi?
Kalau bukan sama mereka?
Emak juga gak mau datang ke sana.
Tapi siapa yang punya uang se-Cibarengkok sini?
Selain mereka, siapa?
Mesin jahit baru.
Ajat yang beliin.
Hadiah kelulusan kamu.
Kenapa nggak sekalian aja?
Emak teh minta dibeliin rumah sama mereka.
Kamu pikir emak sama bapak ini gak tersiksa?
Mereka yang maksa, Ros.
Mereka gak mau punya besan rumahnya jelek.
Mestinya emak teh cerita sama Eros.
Emak pikir kamu itu suka sama si Ajat.
Kalau kamu punya rasa sama si Kemet, lupain.
Apa sih kelebihannya si Kemet itu?
Eros yang tahu. Emak.
Emak gak mau kita jadi orang yang gak tahu terima kasih.
Kita harus jadi orang yang tahu membalas budi.
Bisa juga disembunyikan.
Supaya kita tahu.
Disembunyikan di tempat yang terang.
Kamu harus peka, Cu.
Karena laki-laki dan perempuan itu berbeda.
Anak tuyul baru lahir aja tahu, Kemet.
Belum tentu itu isi hatinya.
Katanya lu mau bikinin Ogut surat cinta.
Kirain kamu sudah tidak butuh.
Butuh banget lah, Met.